Satu itu aja permohonan saya ke kamu.
Tolong kamu harus bertahan.
Jangan siksa saya dengan rasa bersalah seperti ini.
Din, kamu kenapa, Din? Andin, Andin, Din, kamu gak apa-apa? Din? Dok!
jangan siksa saya dengan rasa bersalah seperti ini
jangan siksa saya dengan rasa bersalah seperti ini
Gimana kondisi istri saya, dok?
Pak, Bu Andin masih dalam keadaan koma.
Kondisinya untuk saat ini terus menurun.
Kami sudah melakukan cuci darah.
Pada pasien, tapi racun sudah terlanjur menyebar.
Malam ini adalah masa kritis bagi Bu Andin.
Aku masih ada di sini.
Masih dengan perasaanku yang dahulu.
Tak berubah dan tak pernah berbeda.
Aku masih yakin nanti milikmu.
Saya minta seluruh anggota keluarga berdoa ya.
Semoga ada keajaiban untuk Mbak Andin.
Masih dengan setia menunggu kabarmu.
masih ingin mendengar suaramu
cinta membuatku kuat begini
masih ingin mendengar suaramu
Masih ingin mendengar suaramu.
Cinta.
Cinta membuatku.
Kuat begini.
Duduk sini dong.
Papa mau bicara sama kamu.
Ada apa, Pak?
Papa sama mama sudah nggak muda lagi.
Papa ingin merasakan menggendong cucu.
Tapi gimana Allah memberikan ke kamu?
Kalau kamu tuh sifatnya mendua.
Sebentar ke Andin, sebentar ke Elsa.
Tegaskan diri kamu.
Kamu sama Andin.
Sudah menjalani hidup masing-masing.
Jangan seperti ini.
Pokoknya kalau kamu mau nengok Andin.
Papa nggak mau ada salah paham lagi sama Elsa.
Dan jangan buat Elsa sedih.
Istri kamu tuh Elsa.
Kalau aku udah bikin papa sama mama.
Jadi kepikiran soal rumah tangga aku dan Elsa.
Aku akan usahakan yang terbaik, Pak.
Memperbaiki rumah tangga aku, Pak.
Papa mau istirahat di kamar.
Mohon doa untuk putri kami, Andini Karisma Putri, yang saat
Ini terbaring di ICU Jakarta.
Hospital. Kondisinya saat ini sedang kritis. Kenapa hatiku sangat sakit?
Membaca ini. Ya Allah, Andin, semoga kamu.
Kamu segera pulih. Rena cantik.
Yuk.
dan memperbaiki rumah tangga aku
dan memperbaiki rumah tangga aku
mohon doa untuk putri kami
andini karisma putri
yang saat ini terbaring
di icu jakarta hospital
kondisinya saat ini sedang kritis
kenapa hatiku sangat sakit membaca ini
semoga kamu segera pulih
Saya mohon kepadamu.
Lindungi dia ya Allah.
Yang selama ini tidak menjaganya dengan baik.
Andin adalah perempuan yang sangat baik.
Sembuhkan dia ya Allah.
Kembalikan dia dengan kesehatan yang utuh.
Kepada Aldebaran suaminya.
Juga kami sebagai keluarganya ya Allah.
Andin memang bukan anak kandungku.
Tapi dia selalu ada buat aku.
Rasa cinta dan baktinya yang sangat besar.
Buat kami orang tuanya.
Jadi aku mohon kepadamu ya Allah.
Tolong sembuhkan dia, ya Allah.
Sembuhkan Mama ya Allah.
Biar bisa main sama aku lagi sama mama ya Allah.
Aku mohon padamu ya Allah.
Biar Andin bisa kembali kumpul dengan keluarganya.
Sembuhkanlah Andin ya Allah.
Nino gak pernah terlihat sekhusyuk ini doanya.
Dia pasti memohon kesembuhan untuk Mbak Andin.
Betapa pedulinya Nino.
Sampai-sampai dia nyebut nama Mbak Andin dalam doanya.
Justru di saat kondisi rumah tangga kami tidak baik baik aja.
Mendingan mama sama Kiki pulang aja ya.
Kasian Rena di rumah.
Biar Andin aku yang jaga di sini.
Nanti kalau ada perkembangannya aku kabarin ya.
Kabarin mama perkembangan Andin ya.
Oke, Mama pulang dulu ya.
Pak Surya, Bu Sarah.
Saya dan Kiki pulang duluan.
Kasian Rena sendirian di rumah sama susternya.
Biar saya sama Sarah di sini.
kita disini dulu ya pak
masuklah dulu ya
Kok belum datang juga?
Padahal aku kan udah ngasih tahu dia tadi.
Anak cantik kok belum bobo?
Mama nggak pulang sama mama. Enggak sayang. Rena mau ketemu mama.
Nanti ya sayang ya. Rena bisa ketemu mama kalau mama udah sembuh.
Bu, saya keluar dulu ya, Bu ya.
Thanks ya, Mirna.
Jangan nangis ya.
Sekarang Rena bobo ya.
Nanti kalau mama udah sembuh.
Cucu oma pinter nurut ya mama.
Bertahan ya, Andin.
Satu itu aja permohonan saya ke kamu.
Tolong kamu harus bertahan.
Jangan siksa saya dengan rasa bersalah seperti ini.
Kamu gak cinta sama Andin.
Tapi malam ini.
Kenapa kamu menyembunyikan perasaan kamu?
Mengapa kamu menolak?
Mengakui perasaan kamu.
Terhadap istri kamu sendiri.
Dia istri kamu.
Bukan orang lain.
Al.
di istri kamu
Untuk putri kamu.
Andini Karisma Putri.
Kondisinya saat ini sedang kritis.
Kondisi Mbak Andin emang parah banget ya.
Sampai-sampai papa kirim broadcast ini ke grup chat keluarga.
Apa Mbak Andin sekarat?
Apa dia nggak akan selamat?
Aku
Aku
Aku
Aku.
aku mau ketemu mama

Aku

Aku

Aku
aku gak bisa ketemu mama lagi

Aku
Reina.
aku gak bisa ketemu mama lagi
Halo? Halo, baik.
Aku pengen ketemu mama. Rina, ini.
Tante Frozen. Kok Rena belum tidur?
Frozen, aku mau ketemu mama. Mama sakit.
Aku takut nggak bisa ketemu mama lagi.
aku gak bisa ketemu mama lagi
aku gak bisa ketemu mama lagi
Aku. Din, kamu mau ke mana?
Aku harus pergi, Mas. Kamu jaga diri.
Diri baik-baik ya. Jangan stres, jangan banyak pikiran.
Aku kasihan sama kamu.
Ego terus. Kata papa, orang yang banyak.
Ngigo di bawah alam sadarnya.
Lagi tertekan. Jangan lagi.
Ngomong apa sih kamu? Kamu
Akan pergi ke mana-mana nih.
Kamu itu jangan sering marah-marah, Mas.
Kiki kena marah-marah kamu.